Menjelang pelaksanaan Pilkada serentak 2020 dan penanggulangan bencana banjir di Jakarta,
Kodam Jaya menggelar apel pasukan di Silang Monas pada Jumat pagi.
Gelar pasukan dipimpin langsung oleh Pangdam Jaya, Maijen TNI Dudung Abdurrahman.
Yang juga diikuti anggota Polri dan Satpol PP.
Dalam pidatonya, Dudung menyatakan anggota TNI dan Polri siap menjaga dan mengamankan jalannya pilkada serentak.
Pasukan TNI akan diturunkan di beberapa titik untuk melakukan penjagaan dan pengamanan.
Mulai pendistribusian logistik hingga penghitungan suara.
TNI, Polri maupun Pol PP sudah siap mensukseskan dalam rangka mengamankan pemilu kada.
Semoga berjalan dengan lancar dan sukses.
Tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.